Pinter, makannya udah, minum obatnya juga udah.
Makasih ya, Sus.
Sama-sama anak cantik.
Sus, aku mau tanya.
Apa benar Om Baik itu papa kandung aku?
Nanti Mama ceritain semuanya.
Udah, jangan nangis lagi.
Ini.
nanti mama ceritain semuanya
nanti mama ceritain semuanya
Aku
nanti mama ceritain semuanya
Elsa untuk datang ke Pondok Pelita.
Menginjakkan kaki dia di rumah saya.
Dengan alasan apa pun.
Untuk alasan apa pun.
Saya juga setuju, Bu.
Saya saat ini juga.
Langsung kasih tahu sama anak anak yang ada di gerbang.
Gak boleh yang namanya Elsa itu.
Masuk ke dalam rumah ini.
Kamu kasih tahu semua.
Uya Boim Putra Riza.
Kamu udah lebih tenang.
Kamu dan Elsa.
Coba bicarakan baik-baik.
Saya kembali lagi ke sini, Kat.
Dan Yolanda juga ikut.
Aku juga datang ke sini.
Doa yang terbaik untuk kamu.
Aku juga bawa bola-bola terapi kamu.
Tapi ada di mobilnya Randy.
Jadi sekalian aja.
Karena kamu udah gak bisa pakai lagi.
Bola-bola terapi itu.
Mau aku kasih ke orang yang lebih membutuhkan.
Kamu juga pasti seneng kan?
Kalau alat itu digunakan.
Oleh orang yang membutuhkan.
Saya juga rencananya ingin.
Sebagai insya Allah.
Untuk kamar Zariah kamu, Kat.
Ide yang bagus, Ren.
Kalau aku bantu juga buat.
ya udah kat
Ada Kat.
ya udah kat
ya udah kat
ya udah kat
Cari makan dulu kali ya.
Ini perut nggak bisa diajak kerja sama.
Padahal tadi aku pengennya buat diet, ya biar nggak gemuk. Cuman perut.
Makan sih makan aja, nggak apa-apa. Yang penting kan makannya nggak berlebihan.
Yaudah kalau gitu kita pamit ya, Kat.
Di sini aku hanya ingin tekankan sekali lagi.
Aku tidak akan pernah mau kalau Elsa mencampuri urusan aku.
Termasuk urusan antara aku dan juga Andin yang menyangkut Rena.
Jadi aku minta tolong.
Jangan pernah kamu inisiatif.
Untuk ngambil keputusan kamu sendiri dalam melakukan segala hal yang menyangkut aku.
Dan satu lagi.
Kalau sampai itu terjadi lagi.
Aku tidak hanya akan mengurus surat cerai untuk kamu, Elsa.
Tapi aku akan melaporkan ke pihak kepolisian tentang pencemaran nama baik aku.
Dan juga sudah membuat hidup aku tidak tenang.
Tapi no.
Aku ngelakuin.
dan juga untuk membuatmu lebih baik
aku melakukan semua ini untuk kamu nol
Tapi aku tidak pernah meminta apa pun dari kamu, Elsa.
Karena setiap masalah.
Kalau kamu ikut campur.
Selalu jadi rumit.
aku akan mencari kemampuan untuk membuatmu lebih baik
dan juga untuk membuatmu lebih baik
Sekali lagi aku minta maaf.
Aku minta maaf kepada papa dan juga mama.
Aku rasa penjelasan aku udah cukup jelas untuk hari ini.
Aku udah ngelakuin semuanya ya.
Untuk ngedapetin Reina buat kamu, No.
Atau buat diri kamu sendiri, Elsa?
Dalam hal apa pun.
Kamu selalu paksain diri kamu sendiri.
Dengan pikiran kamu sendiri.
kamu tanpa kebenaran
Mempertimbangkan orang lain.
Semakin kamu dilarang, kamu semakin menjadi.
Aku sama sekali nggak ngerti.
Dengan jalan pikiran kamu, Elsa.
Nanti waktu Elsa masuk.
Aku minta kamu gak usah belain dia.
Apa yang dia lakukan.
Mengajak kita untuk berbohong.
Demi kepentingan dia itu.
Bahkan mama papa pun gak bisa.
Kenapa semuanya gak paham?
Sama keinginan gue.
Bukannya jam segini kamu harus balik kantor lagi ya?
Ya setelah inilah.
Saya juga pasti lembur sih di kantor.
Karena masih banyak banget kerjaan saya.
Yang harus saya kerjakan di sana.
Tapi walaupun kamu lembur.
Atau kamu lagi banyak kegiatan kayak gini.
Ya, kamu jangan lupa jaga kesehatan.
Gak dimakan ya?
Padahal tadi kamu ngingetin saya loh.
Buat jaga kesehatan.
Setahu saya diet itu.
Menjaga pola makan sih.
Bukan nggak makan.
Ya, tapi kan.
Harus stabil dong.
Dengan kegiatan yang.
Setiap hari kamu kerjakan.
Harus seimbang sama pola makannya.

dia berlakunya sampai segitu
Sayang, kamu nggak usah minta maaf on behalf of Elsa. Ya, you're too nice.
Keras ke Elsa. Dan Mama juga sudah bilang sama si rumah ini kalau melarang Elsa.
Untuk masuk ke Pondok Pelita. Sorry ya, Mama tahu dia adik kamu, tapi dia sudah keterlaluan.
I mean, what she did to you is just not nice.
Gak apa-apa, aku ngerti juga lah. Yang dilakukan juga udah lewat batas.
Rena udah baik-baik aja. Panasnya juga udah turun.
Anda ada masalah.
Aku bingung. Aku sekarang bingung harus jelasin Rena harus kayak gimana, Ma.
Walaupun aku udah coba ngomong jujur sama dia, tapi dia posisi sekarang ini masih bingung.
Tapi dia pasti akan bertanya, kalau aku punya papa kandung, kenapa aku
Ditaruh di panti. Dan dia pasti nanya siapa mamanya.
Aku pasti bingung gimana harus jelasinnya. Aku takut dia juga gak akan terima.
Din, mungkin kita semua berpikir bahwa Rena belum siap untuk menerima dan mendengar semua penjelasan dan kenyataan ini.
Tapi ya mungkin Allah memberikan jalan lain. Mungkin ini waktunya, waktu yang tepat yang Allah berikan dengan kita tidak sangka-sangka.
Karena memang kan kita waktu itu menunggu waktu yang tepat. Maybe this is the time. Waktu yang sudah diatur sama Allah.
I know it's hard, I know. Ya. Tapi Mama yakin kamu kuat dan kamu bisa menjelaskan ini ke Rena.
Dan mama percaya Rena akan bisa menerimanya dengan baik. Dia anak yang baik. Dia anak yang berhati baik sama seperti kamu. Ya, Din?
Yang aku tanggung sekarang.
Gak cuma hanya Rena juga kan. Ada lagi yang aku pikirin. Apalagi sih? Apalagi nih?
Apa aku telepon Andin ya?
Tapi Andin sekarang pasti lagi marah.
Karena apa yang terjadi udah bikin Rena sampai sakit.
Dari tadi yang aku pikirkan hanya.
Untuk bisa ketemu dengan Rena.
Aku harus mikir keras gimana caranya untuk bisa menghubungi Andin.
Bahkan gimana caranya untuk ketemu dengan Reina.
gimana bakal dihajar
Coba sekali lagi deh.
Nino. Apa gue kasih tau Andin kali ya?
Mama lagi di kamarnya Oma.
Mau sus panggilin?
Mau. Ntar cek dulu.
Alhamdulillah panasnya udah turun.
Bentar ya, panggilin dulu ya mamanya ya. Ya.
Kalau kamu mau dengar masukan Mama, Andin.
Mama merasa kamu harus mencari partner untuk sama-sama mengurus perusahaan.
Aku masih mau berusaha sendiri.
Mama yakin kamu pasti bisa, tapi sekarang kan bebannya itu sudah berbeda.
Anak kamu sudah dua, kamu harus mengurus anak anak dan rumah tangga.
At the same time kamu juga harus mengurus beban di kantor.
Di mana sekarang challenge-nya semakin berat.
Karena kemarin kamu bilang kan ada like new product launch dengan tagline yang you know.
Merebut pangsa pasar perusahaan kalian itu.
Maaf ganggu Bu Bos, Din.
Rena udah bangun.
Iya, tapi alhamdulillah panasnya udah turun.
Thank you ya udah ngurusin Rena ya.
Mama nggak ke kamar Rena dulu karena saya nanti ada janji sama psikiater biasa.
Mama kalau butuh apa-apa bilang ya.
Pokoknya kamu jangan khawatirin mama.
I'm okay, cuman sedikit terguncang, tapi Mirna udah kasih obat mama juga udah.
i'm fine dan nanti janjin sama dokter andi juga

terus berhenti sih ya

Udah aku ke kamar Rena dulu sebentar ya. Ya. Bu Bos permisi ya. Kalau butuh apa-apa, panggil saya. Permisi, Bu.
Sekarang aku juga khawatir.
Kondisi Rena lagi sakit, apa Rena akan baik baik aja?
Apa reaksi Rena?
Waktu Elsa ngomong seperti itu ya.
Coba aja deh.
Ini aku Rena.
Om Baik telepon, Ma.
Papi aku.
mama nggak marah kan
Apa yang terjadi. Aku.
suatu minggu be transport
Aku titip Rena yang mau keluar dulu sebentar.
Mau ketemu sama Nino di depan.
Ketemu sama Nino, mau ngapain?
Ada yang perlu harus dibicarain, lumayan banyak.
Ya tapi harusnya nggak.
Dia nggak masuk ke dalam kok.
Aku cuma ngobrol di depan, kan juga ada pengawas.
Ya udah, tapi jangan kebawa emosi ya.
Tetap dingin ya.
Jagain Rena ya.
Jangan lupa suapin dia makanan.
Buset dah, si Boim belum tidur kali dalam nih.
Hah, elah ada-ada aja.
Duh ya, Pak Nino datang lagi ya.
Berarti jangan dibukain kan gerbangnya?
Ya jangan dong, kan emang udah peraturannya begitu.
Lagi juga Paninonya nggak keluar dari mobil.
Berarti nggak usah dibukain kan ya?
Ya, pakai nanya lagi lu.
Udah pasti jangan.
Pak Nino juga masih diam dalam mobil.
Bu Andin keluar rumah mau pergi sama Pak Nino.
Bukan gerbangnya, saya mau bicara.
Jadi benar semuanya omong kosong kan?
Mana yang namanya keluarga itu saling ngerangkul?
Oke, aku tahu.
Aku harus menyelesaikan semua masalah aku sendiri.
Tapi ya nggak kayak gini juga dong.
Menurut kamu, papa dan mama harus apa?
Selayaknya orang tua kalau anaknya lagi ada masalah itu harus gimana?
Aku ini sekarang lagi ngerasa sendiri loh.
Aku gak punya siapa-siapa.
Aku kayak gak punya keluarga, tau gak sih?
Bahkan papa sama mama.
Kayak nggak anggap aku ada sekarang.
Kamu pikir dengan melibatkan papa dan mama dalam kebohongan.
kami gak berhak marah
Yang boleh marah-marah cuma kamu aja.
Elsa, semua masalah ini kamu yang buat.
Bener.
Lagi yang salah.
Ini semua gara-gara lo gak jujur sama Reina, Mbak.
Kalau Al akan kembali.
Lo yang curang.
Gak mau bilang ke Reina kalau Nino papanya Reina.
Makannya udah, minum obatnya juga udah.
Makasih ya, Sus.
Sama-sama anak cantik.
Terus aku mau tanya.
Apa benar Om Baik itu papa kandung aku?
Bener gak, Sus?
Ini suster nggak bisa jawab.
Takutnya nanti suster salah ngomong.
Lebih baik pertanyaan ini.
Tanyanya sama mama atau sama oma?
Karena mama sama oma yang tahu jawabannya.
Sus takut jawab.
Ya, takut salah ngomong.
Karena mama sama oma yang tahu.
Yang bisa jawab pertanyaannya Rena.
Ya, nanti tanya sama mama aja sama oma ya.
Terus sekarang mama di mana, Sus?
Om baik ada di sini.
Kok malah di luar?
Bukannya di dalam aja, Sus.
Aku mau ketemu sama Om Baik, Sus.
Rena harus banyak istirahat.
Sus, bilang aja ke Om Baik.
aku juga mau tanya tanya sama om baik
terima kasih sus
Tapi kan Rena harus istirahat dulu.
Nggak boleh ke mana mana, di sini aja.
Tunggu mama di sini aja ya.
Ngomongnya di sini aja, Sus.
Nggak boleh dong.
Mama sama Om Baik kan lagi.
Ngobrolin masalah orang dewasa.
Anak kecil nggak boleh ikut ikutan.
Ya, nurut ya.